Itu ada dong.
Cukup kan buat lo?
Lo kan gak cantik-cantik banget, gak usah jual mahal sama gue.
Eh, gue udah pernah bilang ya sama lo.
Gue ini bukan wanita murahan yang bisa dibeli.
Tuh, masa sih gue suka loh ini.

Akhirnya gue bisa ketemu sama lo lagi.
Lo itu kayaknya suka banget ya ketemu sama gue.
Lamaran lo ini masih hangat loh di pipi gue.
Kenapa? Lo mau nampar gue lagi?
Kali ini lo yang harus bayar semuanya.
Lepasin gue. Eh, lo ngapain sih ada di sini?
Lu jangan pikir semua itu bisa dibeli ya pakai uang.
Gak ada yang gak bisa gue beli. Semuanya bisa gue beli.
Lo itu kere tapi belagu ya.
Masih untung gue mau bayarin lo.
Lo mau masuk neraka?
Mau ke mana sih? Mau ke mana?
Apa sih, lepas?
Lo kan butuh duit. Gue ada duitnya.
Lepasin.
tuh tuh tuh
Masih ada orang baik kok.
Lepasin tuh cewek!
Gak jantan banget lu jadi cowok. Berani nyamar cewek.
Lo semua gak tahu gue.
Lo gak usah ikut campur. Lo semua bisa gue bayar.
Siapa yang berani macam-macam di kampung ini?
Gak mau ketemu lo lagi, lepasin.
Lepasin nggak? Lepasin!
Mendingan sekarang lu pergi daripada lu gue bogem sekarang.
Pergi nggak lu?
Makasih banyak ya, Pak.
Saya nggak ngerti lagi kalau misalkan nggak ada bapak.
Tenang aja, Mbah.
Kalau dia ganggu lagi, kasih tahu aja sama kita.
Insya Allah dia nggak akan berani macam-macam lagi kok sama saya, Pak.
Ya Allah, cobaanmu sungguh berat.
Tapi Putri yakin, Putri pasti bisa ngelewatinnya.
Putri pasti bisa.
Maaf sebelumnya, Putri mau minjem uang.
Ini Putri, Tante.
Maaf, Putri lagi kesusahan nih.
Putri boleh minjem uang nggak? Nanti Putri.
Aduh, kenapa sih? Setiap Putri bilang minjem uang langsung pada dimatiin semua.
Terus Putri mau minjem di mana?
Halo, buah dan sayur organik putih.
Selamat siang, saya dengan Robert.
Kebetulan saya dapat nomor kamu dari Yummy Healthy Juice and Smoothies.
Dan saya pengen investasi buah dan sayur organik.
Bener, Pak. Bapak serius mau?
Ketemu saya di Hotel Milenia jam 1 siang.
Iya udah Pak, nanti saya ke situ siang ya.
Ya Tuhan, terima kasih Tuhan.
Tuhan.
Kayaknya tempatnya ini deh.
Putri nggak tahu lagi.
Masuk aja dulu apa?
Halo Pak. Pak, ini saya Putri. Putri udah sampai di hotel nih Pak. Bapak di mana ya?
Iya, kamu langsung naik kamar aja 2907 ya. Saya tunggu kamu di sini.
Ke kamar. Jangan deh, Pak. Mendingan kita ketemu di lobi aja.
Oh iya, sebenarnya tadi emang begitu. Cuman tiba-tiba badan saya kurang fit nih.
Jadi kamu saya tunggu di sini aja ya. Kak, saya nggak akan macam-macam kok sama kamu. Kamu tenang aja.
Lagi pula di kamar saya ini ada ruang meeting.
Enggak, bukan. Maksud Putri bukan gitu, tapi.
Ya udah deh, Pak, nanti saya ke kamar Bapak ya.
Kenapa perasaan Putri jadi gak enak ya?
Putri, lo jangan mikirin macem macem dong.
Pokoknya ini demi duit, Putri, demi duit.
Urusan kita aja. Urusan? Urusan apaan?
Orang kita gak punya urusan.
Tentu ada dong.
Cukup kan buat lo?
Lo kan gak cantik-cantik banget.
Gak usah jual mahal sama gue.
Eh, gue udah pernah bilang ya sama lo.
Gue ini bukan wanita murahan.
Ya bisa dibeli.
Saya nggak mau.
Ah, mau pergi.
Ngapain di sini?

sama siapa sih cewek
udah lo tenang sekarang